Wali Kota Medan yang juga mantu Jokowi, Bobby Nasution, resmi bergabung dengan Partai Gerindra.
Dan mendaftar sebagai bacalon gubernur Sumatera Utara.
Senin malam, menantu Presiden Joko Widodo, Bobby Afif Nasution, resmi mendaftarkan diri menjadi kader Partai Gerindra.
Keputusan ini diambil Bobby setelah minta restu pada mertuanya, Presiden Jokowi.
Usai daftar jadi kader Gerindra, Bobby menyerahkan berkas formulir Bacagup Sumut.
Masuk Gerindra atau gimana? Mas Gibran. Anak-anak saya masih kecil, belum bisa masuk Gerindra.
Ya, kami sudah ketemu kemarin dengan Bang Ijek, kebetulan di Jakarta.
Kemarin Ibu Manusia kembali ke Medan dan saya kembali di Jakarta sudah ketemu.
Untuk itu saya serahkan kepada Partai Gerindra.